Pebasket pelajar dan 4 pelatih terpilih sebagai skuad Honda Developmental Basketball League Camp 2022 All-Star.
Yang digelar di Grand Atrium Pakuwon Mall, Surabaya, Minggu malam.
Para atlet dan juga pelatih terpilih ini akan mengikuti pelatihan di Amerika Serikat.
Atlet basket pelajar dari 22 provinsi di Indonesia.
Mengikuti Honda Developmental Basketball League atau DBL Camp 2022.
Untuk merebut tiket berlatih dan bertanding basket di Amerika Serikat.
Setelah mengikuti pelatihan selama 5 hari yang difasilitasi oleh DBL Academy.
Atlet putra dan 12 atlet putri, serta 4 pelatih terpilih.
Sebagai skuad Honda DBL Indonesia All Star di Grand Atrium Pakuwon Mall, Surabaya, Jawa Timur pada Minggu malam.
Para atlet pelajar dan pelatih terpilih tersebut bakal belajar dan berlatih ke Amerika Serikat pada Juli mendatang.
Inilah kesempatan langka yang diperoleh.
Atlet basket muda untuk mengasah kemampuan basketnya di level internasional.
Founder DBL Indonesia Azrul Ananda menyatakan.
Selama 15 tahun digelar, DBL Indonesia telah melahirkan atlet basket profesional.
Dari level klub hingga timnas basket.
Dan tahun ini kita kembali menghasilkan tim All Star.
Yang nanti bulan Juli akan berangkat ke Amerika.
Mereka akan bertanding di sana, berlatih, juga belajar di sana, jadi bukan jalan-jalan. Dan
Pengalaman dalam 10 tahun terakhir, bahkan lebih, mungkin 15 tahun terakhir.
Anak-anak All Star ini kebanyakan akan menjadi tulang punggung tim-tim profesional di Indonesia.
Digelarnya kembali Honda DBL Camp yang sempat terhenti akibat pandemi.
Disambut baik oleh atlet pelajar dan pelatih yang terpilih berangkat ke Amerika.
Karena juga tahun keduanya ke USA juga, seneng banget.
Dari seleksi ini gimana selama camp ini?
Kalau tahun ini.
Sih lumayan capek sih ke fisik sama gamesnya.
Kita berangkat ke Amerika yang semua orang tahu perkembangan basket di sana yang luar biasa.
Dan mungkin salah satu yang terbaik di dunia.
Jadi ya semoga dari sana saya bisa membagikan ke teman-teman pelatih di sini.
Juga ke pemain-pemain yang saya nanti bakal latih atau saya bakal ketemu nanti.
Pemilihan skuad Honda DBL Indonesia All Star ini.
Berdasarkan penilaian langsung tim pelatih dari World Basketball Academy.